Pemerintah Kabupaten Lumajang menetapkan status tanggap darurat bencana erupsi Gunung Semeru selama 14 hari hingga 17 Desember 2022.
Dan kita langsung terhubung dengan jurnalis Transmedia Nur Hadi Wicaksono yang saat ini berada di Lumajang, Jawa Timur.
Ya, kalau kemarin kita tahu bahwa aparat ini mendampingi warga yang masih ingin terus menyelamatkan barang mereka di zona merah.
Kondisinya pagi ini seperti apa? Apakah masih banyak warga yang kembali mendekat ke zona merah untuk mengamankan barang-barang mereka?
Ya, kami sampaikan bahwa kondisi Gunung Semeru saat ini statusnya masih level 4 atau awas. Para pengungsi masih bertahan di pada pagi hari, mereka kembali ke rumah untuk kita saat ini melakukan sterilisasi terhadap kawasan yang terdampak erupsi Gunung Semeru. Kawasan tersebut dilarang dilakukan aktivitas karena
Baik, artinya masih banyak kemudian warga yang pagi hari ini kembali ke area rumah mereka ya yang berada di zona merah.
Apakah masih ada petugas atau aparat yang mendampingi Nur Hadi?
Petugas dari BPBD, TNI, dan juga Polri melakukan pendampingan terhadap warga.
Yang mengecek kondisi rumah mereka.
Namun mereka tidak boleh mendekati sepanjang radius 500 meter dari bantaran sungai.
Karena dikhawatirkan terjadi hal-hal yang tidak mungkin sehingga bisa membahayakan keselamatan.
Apa yang coba diselamatkan oleh warga ketika mereka kembali ke rumah mereka?
Apakah ada di antara mereka yang juga melakukan pembersihan begitu terhadap rumah mereka?
Warga yang kembali ke rumah di antara adalah mengecek kondisi rumah mereka.
Dan juga membersihkan sisa-sisa abu vulkanik yang kemarin mengguyur desa mereka.
Setelah itu mereka juga mengecek kondisi ternak mereka yang kemarin belum sempat dievakuasi.
Baik, setelah kemudian barang barang berharga termasuk di antaranya juga ternak yang seperti Anda tadi sebutkan.
Sudah berhasil untuk diambil atau dievakuasi begitu.
Setelah itu dibawa ke mana Nur Hadi?
Apakah ada pos khusus yang disiapkan oleh aparat setempat?
Entah itu BPBD.
Ataupun mungkin Basarnas untuk menampung sementara ternak-ternak dari warga?
Untuk ternak yang dievakuasi oleh sejumlah warga, ternak ini dikumpulkan di sejumlah titik, di antaranya di Desa Sumberbulu dan juga di Desa Penanggal.
Hal ini dilakukan dengan harapan ternak-ternak milik warga ini selamat dan bisa dikembangbiakan kembali setelah kondisi erupsi Gunung Semeru ini berakhir.
Selain itu.
Untuk barang-barang mereka yang kondisinya memang.
Masih bisa diselamatkan, ada beberapa yang dititipkan di sanak keluarga maupun titik-titik tertentu. Baik.
Kita tahu bahwa ada sejumlah warga yang tadi Anda sebutkan ya, kembali ke rumah mereka yang ada di zona merah.
Di mana memang asap tebal ini juga masih ada di sekitar sana.
Dan kalau saya lihat tadi tayangannya tidak semua menggunakan alat pelindung diri yang cukup.
Apakah sudah mulai ada keluhan-keluhan dari para warga terkait dengan kondisi kesehatan mereka termasuk dari sisi kesehatan pernapasan?
Apakah sudah ada yang mengeluhkan sesak nafas begitu, Nur Hadi?
Sementara saat ini masih belum ada laporan warga yang terjangkit penyakit ISPA atau saluran pernafasan.
Hal ini setelah tim kesehatan selalu standby di posko pengungsian, baik itu dari Puskesmas.
Maupun dari dinas.
Kesehatan Kabupaten Lumajang.
Selain itu tim kesehatan juga ada yang dari BPBD Provinsi Jawa Timur dan juga tenaga kesehatan yang disiapkan oleh pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Nur Hadi, ini pemerintah Lumajang sudah menetapkan 14 hari masa tanggap darurat, artinya sampai di 17 Desember.
Terakhir, bagaimana kemudian persiapan yang dilakukan aparat petugas setempat selama masa tanggap darurat ini?
Jadi pemerintah Kabupaten Lumajang.
Sudah menetapkan status tanggap darurat erupsi Gunung Semeru sejak tanggal 4 Desember 2022 hingga 17 Desember.
Selama masa tanggap darurat ini, pemerintah fokus pada evakuasi warga yang berada di zona merah.
Dan juga melakukan penanganan di posko pengungsian sehingga warga yang berada di zona merah ini betul-betul aman dan tidak ada.

Warga kembali ke rumah, ini hanya dilakukan hanya ketika pagi hari.
Ketika sore maupun malam hari.
Baik, kita masih akan tunggu perkembangannya seperti apa karena satu hal yang pasti adalah Gunung Semeru ini masih dinyatakan dalam level status 4 begitu ya atau awas.
Jadi semua pihak diharapkan terus waspada akan potensi-potensi yang masih terus bisa dimunculkan akibat status ini.
Terima kasih banyak atas laporan Anda, Nur Hadi.
Wicaksono, jurnalis Transmedia yang melaporkan langsung dari Lumajang.